Dan mulai 1 April mendatang, PT Kereta Commuter Line Jakarta mengubah rute 8 perjalanan kereta listrik Bekasi tujuan stasiun Jakarta Kota.
Jadwal keberangkatan ini akan dialihkan dari semula melewati Manggarai, kini langsung menuju Stasiun Senen hingga ke kota.
KCJ mengalihkan rute terkait dengan rencana pembangunan Stasiun Manggarai.
Pengubahan rute 8 perjalanan kereta listrik Bekasi tujuan Stasiun Jakarta Kota disampaikan oleh Direktur Utama PT KCJ Muhammad Nurul Fadila di kantor KJC di lantai 2 Stasiun Juanda, Jakarta Pusat.
Fadila menegaskan perubahan perjalanan KRL dari Stasiun Bekasi menuju Stasiun Jakarta Kota baru 8 perjalanan dari 100 lebih perjalanan kereta.
Pengguna KRL diimbau tidak perlu khawatir sebab masih banyak kereta yang melintas.
Melalui Stasiun Manggarai, Cikini, Juanda hingga Jakarta Kota.
Pasar Senen itu hanya 8 perjalanan, ya, dari 100 sekian perjalanan.
Supaya nggak bingung di teman-teman pengguna, karena kemarin kok seolah-olah nggak ada lagi KRL yang lewat Manggarai dari Bekasi. Itu nggak benar. 8.
Rute perjalanan kereta komuter.
Dari Stasiun Bekasi menuju Stasiun Jakarta Kota mengalami perubahan.
Jika dulu semua perjalanan menuju kota melalui Stasiun Manggarai, namun kini sebagian akan melewati rute lain.
Lantas seperti apa jadinya? Kita lihat di sini.
Jika dulu semua perjalanan kereta komuter dari Stasiun Bekasi harus melalui Stasiun Manggarai, kini 8 jadwal perjalanan akan melewati rute lain.
Dari Stasiun Bekasi, kereta akan melewati Jatinegara.
Lalu lanjut ke Stasiun Pasar Senen, Stasiun Kampung Bandan, dan sampai di Stasiun Jakarta Kota.
Manajer Komunikasi PT KCJ Eva Hairunisa menyebut ini adalah strategi untuk mengurai kepadatan di Stasiun Manggarai.
Selanjutnya mari kita lihat seberapa banyak sebetulnya pengguna kereta komuter yang dioperasikan oleh PT KCJ ini.
Pada tahun 2016 tercatat setiap
Hari kerja saja ada 850 ribu pengguna perharinya dan ini rekor tertinggi ada di angka 931.082 penumpang.
Jumlah total stasiun yang beroperasi adalah 72 dengan jangkauan rute mencapai 184,5 km.
Selanjutnya terkait dengan perubahan rute Bekasi Kota, keduanya memang berada di tiga peringkat tertinggi stasiun dengan jumlah penumpang terbanyak.
Yang pertama adalah Stasiun Bogor di urutan kedua, ada Stasiun Tanah Abang dan Stasiun Bekasi ini menjadi urutan yang ketiga terpadat di Jabodetabek.